Warahmatullah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Anas sudah memerintahkan Gabuk dan Irman untuk ikut mencari santri baru itu.
Ana sebagai senior.
Kan Bang Paruk teh pakai baju.
Iya, tuh bocah gua tandain tuh.
Siapa sih namanya siapa?
Jadi kotor yo.
Gak ada, Mi.
Saya sudah cari ke mana-mana.
Dicari lagi, Mang Kandar.
Siapa tahu teh dia perginya belum jauh dari pondok.
Lu kasih tahu gue kayak apa ciri-ciri tuh bocah.
Biar gue gulung.
Gue kasih kendor.
Tunggu apa lagi, Avoy?
Mau buang-buang waktu, ingat.
Rimba tanggung jawab kita bersama.
Apalagi antum pengurus pesantren.
Kalau dia keburu jauh sarotnya.
Mau ambil cara gaya anak jalanan antum?
Saya permisi dulu, Tumi.
Avoy Tommy, kenapa begitu tadi?
Faruk bisa carinya ke sana.
Rimba tanggung jawab kita, kasihan dia.
Itu bocah siapa?
Sabar, sabar. Apa tuh ya bocah?
Namanya aja begitu, rimba sekalian Tarsan.
Cakep lu, kayak kegantengan.
Mukanya udah kayak menahan ke WC.
Tawa lagi, bukan mikir.
Boy, kalau gue ganteng tuh udah kutukan.
Kayak juga kutukan.
Tuh bocah ternyata lebih badung daripada kita ya.
Eh, itu bocah cuma caper doang, cari perhatian.
Namanya juga bocah.
Kalau tuh bocah caper.
Berarti lu waktu itu juga caper dong.
Lah, lah, lah, apa ya?
Lu jangan nyangkut-nyangkutin gua deh.
Gue hilap juga muka lu.
Ya kita anggap aja tuh bocah.
Ya santai.
Lu ada hubungan darah apa sih lu?
Roman lu kayak ngebelain bocah banget sih.
Soalnya kayak ada hubungan darah gitu sama lo.
Gue ngebelain abis-abisan sama dia.
Siapa namanya? Siapa? Rimba. Siapa? Rimba, siapa? Rimba, Rimba.
Untung jantung om ini kagak pecah.
Pada mau bulan puasa.
Abang kasih tahu ya.
Main itu gundu.
Kayak begini ngebayain orang, ya.
Bikin orang jantungan.
Sudah berpencar nyari rimba.
Mang Kandar juga insya Allah.
Mau nyari Rimba keluar pesantren, Umi.
Ya, Umi teh ini minta.
Karena orang tua mereka sudah menitipkan anak.
Ini teh sudah menjadi tanggung jawab kita.
Tanggung jawab bersama.
Ya sudah kalau begitu.
Itu mata atuh ke mana saja.
Kalau ke sana mah atuh.
Kita jadi ndak mencarinya?
Antum ini bagaimana?
Kan antum sendiri yang bilang.
Biarkan saja.

Dengan keberadaan santri baru itu?
Tapi kan pesantren kita udah siaga satu, Bang Ustadz.
Nanti kalau Umi tahu gimana nih Bang Ustadz?
Antum jangan feza.
Antum di sini saja.
Dan antum Irman.
Antum siap-siap tulis di buku kesalahan.
Bahwa si Faang dan cecunguk cecunguknya.
Tidak becus mengurus pesantren.
Ya udah, Ustaz.
Jangan badan saja kabir.
Itu udah Ustadz itu.
Lipat kursi, lipat payung, lipat kursi, lipat payung.
Antum aneh capek ngomong anak sama antum eh.
Kan ane sudah bilang cari itu santri.
Yang baru sampai ketemu, sampai ketemu.
Mau melawan ana?
Astagfirullah, dibilangin susah betul.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Anas sudah memerintahkan Gabuk dan Irman.
Untuk ikut mencari santri baru itu.
Ana sebagai senior.
Kan Bang Paruk teh pakai baju.
Kalau saja ana diberikan tanggung jawab untuk memanggul.
Oh, maksudnya Bang Faruk teh mau dipindahin ke pasar.
Nggak mau di pesantren lagi.
Ya.
Udah.
Kalau begitu Umi ke kelas dulu.
Itu santriwati bawaannya si Avoy bocah ngafaya.
Sama tidak benarnya sama yang bawa.
Indak bana bagaimana udah Ustadz?
Makanya diputerin sama si Neng.
Kita jadi muter-muter untuk mencarinya.
Ana ada urusan yang lebih penting.
Man.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.